Inilah Siswanto atau yang lebih akrab di telinga dengan panggilan Si Boen.
Live streaming di bengkel sepeda motornya di Desa Kasegeran, Kecamatan Cilongok, Banyumas ini.
Jadi konten andalan si Boen di channel YouTube-nya.
Konten Si Boen berisi seputar masalah sepeda motor hingga cara mengatasinya.
Siboen memproduksi kontennya hanya dengan bermodalkan ponsel.
Yang dibeli kredit dari uang gadai perhiasan istrinya.
Jatuh bangun ia alami sendiri hingga akhirnya menemukan celah peluang.
Dengan penghasilan ratusan juta rupiah sebagai YouTuber.
Bahkan penghasilan si Boen terus meningkat seiring dengan banyaknya subscriber di saluran YouTube-nya.
Siboen memiliki 10 channel atau saluran YouTube yang aktif.
Dari 10 channel ini, 5 channel memiliki subscriber lebih dari 100 ribu hingga memperoleh silver play button.
Sedangkan satu channel yakni Sibuan Channel telah memperoleh Golden Play Button.
Dari YouTube karena memiliki 1,2 juta subscribers.
Dari 10 channel YouTube-nya inilah, penghasilan si Buen ini telah mencapai ratusan juta rupiah per bulannya.
Kenapa saya sharing ke teman-teman?
Dunia YouTube itu kan tidak perlu khawatir sebuah persaingan.
Makin ramai malah makin bagus.
Banyak variasinya, dalam arti seperti itu.
Meskipun memang tetap akan menyebabkan yang namanya tingkat persaingan.

Manusianya lah.
Tapi kan kembali semua kepada kontennya masing-masing.
Karena yang terbaik tidak akan tersaingi.
Hebatnya lagi, ketenaran si Boen sebagai YouTuber ini tidak hanya dirinya sendiri.
Namun ditularkan kepada pemuda lain di desanya.
Puluhan pemuda sudah mengikuti jejak si Boen sebagai YouTuber.
Bahkan kini mereka telah memperoleh pendapatan rata-rata lebih dari 10 juta rupiah per bulannya.